Seorang wanita asal Ponorogo Selasa pagi ditemukan tewas di dalam kamar sebuah hotel di Magetan.
Diduga korban tewas saat hendak melakukan aborsi karena ditemukan banyak darah di atas tempat tidur.
Polisi langsung melakukan olah TKP begitu mengetahui FZ tewas mengenaskan di dalam kamar hotel di kawasan Kecamatan Plaosan, Magetan.
Diduga korban tewas saat berusaha melakukan aborsi yang dibantu beberapa orang pria.
Hal ini dikuatkan dari adanya bercak darah dari tempat tidur korban di kamar hotel.
Usai memeriksa jenazah korban, polisi langsung menangkap Misnu yang diduga terlibat dalam proses aborsi korban di kamar hotel.
Kematian korban terbongkar setelah adanya kecurigaan karyawan hotel terhadap dua orang yang membopong tubuh korban menuju puskesmas.
Namun setelah diselidiki, korban ternyata sudah meninggal dunia.
Kok dibopong dari barat itu kenapa semaput katanya gitu. Yang bopong itu siapa? Ya orang laki itu satu yang satu yang bonceng satu.
Ini nanti dari hasil pemeriksaan dokter ya, kita sampaikan ya.
Memang ada darah yang keluar dari tubuh korban, tapi jelasnya bagaimana dokter nanti yang akan menyampaikan.
Ini kami mohon waktu, kita akan lakukan pemeriksaan secara lanjut.
Hingga saat ini jenazah FZ masih berada di rumah sakit untuk penyelidikan lebih lanjut.
Polisi juga masih memburu laki-laki bernama Suprayitno yang diduga pelaku aborsi yang sempat melarikan diri.
Inam Tohari, Magetan.